Polisi telah selesai menggelar rekonstruksi kasus pembunuhan siswa SMA Taruna Nusantara Magelang.
Dari hasil rekonstruksi, tersangka diduga membunuh karena terobsesi adegan dalam film Rambo.
AMR, tersangka kasus pembunuhan terhadap Kresna Wahyu Nurahmat.
Yang tak lain teman kelasnya di SMA Taruna Nusantara di Magelang, Jawa Tengah pada Jumat pekan lalu.
Masih berstatus tersangka tunggal dalam kasus tersebut.
Tersangka sering terlibat masalah di sekolah dari membolos kegiatan ekstrakurikuler hingga kasus terakhir.
Yang masih diusut pihak sekolah yakni kasus pencurian.
Pihak sekolah juga menilai tersangka AMR memiliki kepribadian tertutup dan sering menyendiri.
Yang lebih mencengangkan, berdasar pengakuan tersangka kepada penyidik, tersangka AMR.
Terobsesi dengan adegan film laga yang sering ditontonnya, salah satunya Rambo.
Ya, jadi pengakuan dia sejak 5 tahun yang lalu.
Di depan penyidik dia suka menonton film kekerasan, Rambo dan sebagainya, dan dia terobsesi.
Bisa melakukan.
5 tahun lalu.
Dia ditanya oleh penyidik di SMATN tidak sempat menonton seperti itu.
Untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya, kini tersangka AMR mendekam di sel tahanan Polres Magelang.
Dan bakal dijerat dengan pasal pembunuhan dengan ancaman hukuman 12 tahun penjara.
Ya, langsung saja sudah bergabung bersama kami ada Irjen Pol Condro Kirono, Kapolda Jawa Tengah.
Soal kasus pembunuhan siswa SMA Taruna Nusantara.
Pak Condro, selamat sore.
Pak, ini sebenarnya seperti apa kronologi eksekusi ala Rambo yang dilakukan oleh pelaku?
Ya, sebagaimana pemberitaan sebelumnya, kejadian yang di Magelang itu di SMA Taruna Nusantara.
Tepatnya kasus pembunuhan terhadap salah satu.
Perkiraan kejadiannya antara pukul 3 dan pukul 4.
Kemudian kita lakukan pemeriksaan saksi-saksi.
Ada 16 saksi yang kita periksa, baik dari anak saksi, dari teman-temannya maupun dari
Pamong atau pembina yang ada di sana.
Hari Jumat pukul 21.
Yang kita curigai, salah satu saksi itu kita curigai itu berkelit.
Pukul 21.30 setelah kita tunjukkan hasil olah TKP, kemudian hasil otopsi.
Kemudian juga identifikasi daripada lapor itu pelaku tidak bisa mengelak dan mengakui perbuatannya.
Kemudian setelah itu kita tetapkan hari Sabtu itu pelaku sebagai dengan surat perintah penahanan.
Kita tetapkan sebagai tersangka, kita berikan hak-hak sebagai tersangka untuk didampingi oleh penasihat hukum.
Kemudian juga karena pelaku ini masih anak-anak, juga dari Bapas, dari Balai.
Kumham juga mendampingi.
Maupun dari anggota kita yang khusus menangani masalah kejahatan yang dilakukan oleh anak-anak ini.
Iya, Pak Condro, kemudian apa saja temuan dari pihak kepolisian usai penyelidikan?
Ini bisa dikatakan maraton begitu dan juga rekonstruksi yang dilakukan kemarin.
Hingga akhirnya AMR ini ditetapkan sebagai tersangka tunggal.
Ya, itu tadi dari olah TKP, kemudian dari hasil labfor.
Dan interogasi dan pemeriksaan saksi-saksi.
Kemudian termasuk juga.
Kita tarik ke belakang sebelum kejadian.

Sendiri membeli pisau di salah satu.

Yang didampingi langsung dari
Jaksa penuntut umum atau.
Yang nantinya akan menerima berkas ini.
Hari, dapat diperpanjang 8 hari.
Kalau kita melakukan penyidikan.
Terhadap pelakunya ini.
Dari hasil rekonstruksi tersebut.
Reka ulang mulai dari dia.
Berada di supermarket.
Kemudian dia membeli.
Atau struknya juga disimpan.
Di mana itu semua kita.
Rekonstruksikan, kemudian baru masuk.
Barak atau Graha 17.
Di SMA Taruna Nusantara itu.
Selanjutnya. Jadi semua.
Peragaan itu ada 60.
Jadi ada 64.
Yang dilakukan peragaan.
Dan waktu rekonstruksi itu juga didampingi hak.
Hak-haknya dia didampingi pengacaranya.
Kemudian orang tuanya juga.
Kita berikan kesempatan untuk mendampingi.
Seperti itu. Demikian, Mbak.
Iya, Pak Condro, ini dari 64 peragaan.
Begitu salah satunya adalah.
Membeli pisau di minimarket atau supermarket.
Ini bisa dikategorikan.
Sebagai pembunuhan berencana seharusnya ya.
Kemudian apa sanksi yang akan diberikan?
Mengingat pelaku ini masih anak-anak, Pak.
Iya, jadi memang pasal yang kita terapkan.
Kepada kasus ini adalah bahwa.
Tahun 2014 tentang perlindungan anak.
Itu pasal utamanya.
Kemudian kita tambahkan dan atau pasal 3.
Itu pasal pembunuhan berencananya.
Namun yang sudah pasti adalah.
Terhadap pasal 80 ayat 3 itu.
Undang-Undang Perlindungan Anak.
Untuk kasus pembunuhan berencananya.
Untuk berencananya, hari ini juga kita.
Sedang masih berproses.
Memanggil saksi ahli hukum pidana.
Karena perencanaan itu.
Kalau obyeknya memang sudah jelas obyeknya.
Atau korbannya itu sudah meninggal.
Subjeknya ini harus diruntut.
Dengan apakah betul-betul unsur perencanaan itu.
Jadi tidak serta-merta dia membeli.
Tapi itu seperti ada perencanaan-perencanaan sebelumnya.
Nanti akan digali oleh penyidik.
Dari hasil pemeriksaan saksi ahli hukum pidana.
Iya, Pak Kapolda, ini mungkin bisa dirunut begitu ke belakang.
Dari pengakuan sang pelaku.
Kita tahu di Jawa Tengah, Tarnus ini merupakan salah satu sekolah.
Menengah atas yang berbasis semi militer begitu.
Apakah mungkin memang ada beberapa kurikulum yang juga ikut mendorong anak ini?
Kemudian akhirnya menikam temannya di kamar sendiri.
Ya, jadi SMA Taruna Nusantara ini kan.
Salah satu SMA kebanggaan lah bangsa Indonesia.
Di mana dari 35 provinsi berkumpul di situ.
Kemudian terjadi sosialisasi.
sehingga rasa kebangsaan juga akan berubah menjadi hal yang sangat penting

Rasa cinta tanah air.
Menghargai suku, agama, ras, antar golongan yang ada di Indonesia.
Itu kurikulum-kurikulum yang diterapkan di SMA Taruna Nusantara.
Karena kita tidak bisa mengambil kesimpulan bahwa seolah-olah itu.
Karena adanya pendidikan yang disiplin semi militer.
Itu menyebabkan perbuatan.
Dan yang bersangkutan atau pelaku itu kan sekarang masih kelas 1 ya.
Masih kelas 1.
Jadi kelas 1 itu sebenarnya terbentuk justru dari
Pembinaan pada saat lahir sampai ke SMP.
Atau lulus SMP itu.
Baru masuk ke SMA.
Jadi itu mempengaruhi kepribadian pada saat pembinaan.
dan sma tarunanusantara itu membentuk dari beberapa kepribadian yang ada di seluruh indonesia ini
Nusantara itu membentuk dari beberapa kepribadian yang ada di seluruh Indonesia ini.
Menjadi satu supaya kesetiakawanan.
Supaya ada rasa cinta tanah air.
Itu pada saat masa-masa basis maupun masa-masa kurikulum di pendidikan di sana.
Jadi intinya memang kita belajar dari kasus ini.
Tentunya bahwa kita semua para orang tua itu harus betul-betul menerapkan rasa cinta kasih lah.
Rasa kasih sayang terhadap sesama.
Terhadap alam, terhadap binatang.
terhadap binatang itu yang harus kita lakukan

Kita prihatin juga dengan anak yang masih usia muda, masih 16 tahun.
Itu memiliki keberanian tega sampai melakukan pembunuhan seperti itu.
Kemudian kelanjutan dari proses ini, proses kasus pembunuhan siswa Taruna Nusantara ini, selanjutnya akan dibawa ke mana, Pak? Seperti apa begitu? Ya, ini kita proses tetap berjalan. Saat ini pelaku juga kita tempatkan di rumah tahanan negara atau rutan di Polres Kota Magelang yang memiliki fasilitas perlindungan terhadap anak. Ya, mohon maaf, sepertinya ada gangguan komunikasi antara Irjen Pol Condro Kirono yang berada di
Jawa Tengah. Kami putus sambungan, tapi tadi kurang lebih dari Irjen Pol Condro sudah mengatakan bahwa pelaku yang sudah melakukan rekonstruksi kemarin dengan sekitar 46 peragaan ini sudah masuk tahanan begitu, namun tetap akan didampingi dengan hak-haknya.
Sebagai anak-anak begitu. Terima kasih Irjen Pol Condro Kirono atas.